Engkau Maha Pengasih dan Pemurah. Jadikanlah.
Minggir lo. Ya Allah, Drun. Kamu tega amat sama orang tua.
Udah nggak punya uang lagi. Iya, Bu. Ayo berangkat sekolah dulu ya. Yang
Pinter ya, Nak ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf Yu, Ibu hanya ingin mengingatkan kamu. Hari ini
Apakah kamu sudah bawa?
Ya enggak tahu. Tinggal cincin kawin itu satu-satunya kenangan kita. Kalau besok nggak dibayar, dia nggak.
Bisa ikut ujian, Pak. Ini uang untuk bayar sekolah. Jangan sampai hilang ya, Nak. Ibu udah gak punya uang lagi.
Maaf, Mas, kenal sama bapak ini, Mas? Oh, enggak, Pak. Misi, Bu. Maaf, kenal sama bapak ini?
Masya Allah, sudah sore begini kok Ayu belum pulang. Ke mana kamu, Nak?
Kenapa batukku sampai mengeluarkan darah?
Mudah-mudahan penyakitku tidak parah ya Allah.
Kamu dari mana saja, Nak?
Kenapa jam segini baru pulang? Bu, maafin Ayu, Bu. Ayu.
Ibu. Ibu.
Ibu maafin
Pak, kalau dari sini Bapak tahu nggak rumahnya di mana?
Saya nggak bisa terus-terusan di sini nemenin Bapak.
Saya terpaksa ninggalin Bapak di sini.
Kasihan juga si kakek itu.
Kalau saya bawa ke rumah, istri dan anak saya belum tentu mau menerima.
Dasar goblok. Kenapa nggak saya minta kartu identitasnya?
Dari situ pasti aku tahu alamat si kakek.
Malah dari tadi cuma muter-muter doang.